Dan pihak administrasinya bilang.
Kalau kamu tuh cuma dianggap postpone doang.
Jadi dari pihak kampus.
Itu nganggap kamu tuh cuma cuti aja.
Kapan pun kamu mau kuliah lagi.
Tinggal bayar aja deh.
Tapi kan biaya daftar ulangnya juga nggak murah.
Setelah aku berpikir.
Dan aku ngeliat tabungan.
Ternyata uang aku lumayan banyak juga.
Jadi aku bisa deh.
Bayarin biaya daftar ulang kuliah kamu.
Gak mungkin dong, Putri Usus Goreng.
Lagian kan kita sebentar doang.
Kalau perlu, habis ini aku anterin kamu.
Kalau kamu dimarahin.
Palingan juga aku disuruh ngerjain tugas kan.
Ih, bener-bener ya Putri Usus Goreng.
Selalu aja ya netting sama aku.
Ya tapi yang udah-udah kan gitu.
Aku disuruh ngerjain tugas.
Terus kalau aku ngerjain tugas,
Kamu malah enak-enakan tidur di perpus.
Enak aja kamu yang tidur ya.
Kamu kan suka hobinya tidur di perpus kan kamu.
Namanya ketiduran.
Ketiduran sama sengaja tidur itu beda.
Tengah-tengahnya kan tidur juga kan judulnya.
Udahlah, kita ngapain sih ngomongin soal tidur?
Yang penting kamu sekarang ikut aku.
Habis itu kamu bisa ke Pak Billy, ya nggak?
Bener kan gue bilang?
Pangeran jadian sama si Putri.
Berarti foto tangan kemarin yang dipost sama Pangeran Diego itu bener dong?
Tuh kan, gak nyangka banget gak sih?
Mereka kan dulu kayak Tom and Jerry.
Ya biasa juga lah orang benci jadi cinta.
Malah jadian mereka sekarang.
Bisa.
Aja deh. Aneh banget gak sih?
Enak juga ya.
Lama-lama diliatin kayak gini.
Udah gak usah pegangan.
Ya gak apa-apa dong, Putri Usus Goreng.
Justru bagus kalau kita pegangan tangan.
Biar semua orang tahu kalau kita udah pacaran.
Kalau kamu gak bisa jauh-jauh dari aku.
Maksudnya aku gak bisa jauh-jauh dari kamu.
Jangan di sini dong, Putri Usus Goreng.
Aku harus tampak gagah.
Gue udah bertekad bikin Putri bahagia.
Dengan ikhlasin Putri untuk Pangeran.
Walaupun ternyata gak semudah yang gue bayangin.
Ikhlasin orang yang kita cinta untuk bersama dengan orang lain.
Lo mau ke mana?
Kok lo malah keluar sih?
Gue mau nunggu di mobil.
Kan sejam lagi kita ada kelas.
Ngapain juga lo keluar?
Pasti gara-gara lo lihat Putri sama Pangeran tadi ya?
Ki, Pangeran sama Putri itu udah jadian.
Jadi mau gak mau lo harus nerima kenyataan.
Dan lo harus terbiasa dengan pemandangan kayak tadi.
Gak mungkin lo ngindar terus.
Cit, gue cuma butuh waktu buat terima semua ini.
Mungkin sekarang gue belum siap.
Meskipun itu berat banget buat gue.
Kadang kita harus nerima keadaan walaupun hal itu paling gak kita sukain.
Tapi kalau kita ngindar, kita bakal lebih susah lagi buat nerima keadaan itu.
Sekarang gue mau ketemu Putri.
Mumpung dia masih ada di kampus.
Ya terserah lo sih kalau lo mau ikut gue.
Atau lo mau tinggal di mobil?
Nunggu di mobil juga nggak apa-apa.
Nah, gitu dong, sahabat sejati gue yang tegar.
Dan seperti baja hati.
Maaf ya Pak Haris, meetingnya saya switch di kantor saya soalnya saya abis ini mau meeting.
Jadi berdasarkan hasil penelitian saya, di tahun Pak Jaka meninggal, perusahaan masih dalam.
Keadaan prima. Tapi memang ada beberapa hutang di bank. Tapi tidak terlalu banyak.
Jadi perusahaan itu sama sekali tidak pailit? Tidak.
Lalu ke mana saham dan asetnya Pak Jaka? Seperti yang saya bilang tadi.
Bahwa ada aset yang dialihnamakan.
Dialih namakan. Pak Haris tahu dialih namakan ke siapa aja?
Ada satu perusahaan yang berhasil saya tracking. Nama perusahaan itu.
Bentar, saya cek. Saya takut salah nama.
Duduk dulu situ.
Mikirin itu, gue jadi lapar, Riz.
Tulisannya. Makasih, Bu.
saya permisi ya bu
Saya permisi ya, Bu.
Pangeran Batu Bata.
Kenapa Putri usus goreng?
Kamu ya yang bayar biaya daftar ulang supaya aku bisa kuliah lagi di sini.
Dan pihak administrasinya bilang.
Kalau kamu tuh cuma dianggap postpone doang.
Jadi dari pihak kampus itu nganggap kamu tuh cuma cuti aja.
Kapan pun kamu mau kuliah lagi, tinggal bayar aja deh daftar ulangnya.
Tapi kan biaya daftar ulangnya juga nggak murah.
Setelah aku berpikir dan aku melihat tabungan, ternyata uang aku lumayan banyak juga.
Jadi aku bisa deh bayarin biaya daftar ulang kuliah kamu.
Ini hadiah buat kamu, Putri Usus Goreng.
Tadinya pingin banget aku kasih tahu. Tapi ya, kamu udah keburu kena musibah.
Jadi ini surprise yang kamu mau tunjukin waktu itu?
Ini kan hasil kerja keras aku dan aku tuh kepingin banget ngasih kamu hadiah.
Harusnya kamu gak perlu ngelakuin itu.
Lagian kan sekarang kamu yang bayar sendiri biaya kuliah kamu.
Jadi kenapa uangnya nggak dipakai buat bayar semester depan?
Kan aku pernah bilang, kamu itu perempuan yang paling aku sayang.
Dan aku kepingin banget ngeliat kamu kuliah di sini lagi.
Bisa ketemu deh tiap hari sama aku.
Bisa ngerjain tugas bareng.
Bisa kuliah bareng.
Sama-sama, Putri Usus Goreng.
Saya dengar dari bagian administrasi, kamu baru saja daftar ulang ya?
Pangeran yang daftarin saya, Pak.
Seharusnya kamu tidak perlu bayar apa-apa lagi.
Semua itu kan sudah termasuk dalam beasiswa kamu.
Kamu tinggal menyetujui saja pengembalian beasiswa kamu.
Ya kamu sudah bisa langsung kuliah di sini.
Pak Surya, maksudnya Pak Surya beasiswa dari Pak Raymond itu?
Bapak nggak perlu umpetin dari saya sama Putri.
Kita tahu kok kalau yang ngasih beasiswa itu udah pasti Om Raymond.
Sampai jumpa.